Dan untuk membahas hal tersebut, rupiah ternyata terus mengalami pelemahan hingga menyentuh level 14 ribuan, 14.800-an maksud saya.
Apakah ini menjadi sebuah sinyal mengenai fundamental ekonomi Indonesia?
Kita langsung saja tersambung melalui sambungan telepon dengan Direktur Eksekutif Indef, sudah ada Eni Srihartati di sana.
Ya, Mbak Eni, rupiah.
Ya, rupiah terus mengalami pelemahan, Mbak Yeni. Apakah ini yang disebut rupiah masuk ke level new normal?
Sebenarnya kalau kita baca detail data-data perekonomian kita ya enggak sih.
Artinya ini sebuah konsekuensi dari kondisi fundamental ekonomi kita. Mbak.
Jadi nilai tukar itu kan harga rupiah kita kan, harga itu bagaimanapun tidak akan bisa terlepas dari demand dan supply.
Jadi ini yang kita kan sudah wanti-wanti jauh-jauh hari kan untuk betul-betul jangan hanya menenangkan masyarakat itu secara menyampaikan data-data yang makro gitu.
Karena ini kan yang membaca ini pasar.
Yang bagaimana orang merespon kondisi ini kan pasar itu berdasarkan kondisi nyata yang dihadapi.
Jadi kembali lagi tadi.
Demand dan supply dari valuta asing itu kan pasti bagaimana permintaan dan penawarannya.
Nah, secara agregat tentu yang lupa selalu kita pantau itu kan biasanya pemerintah dalam kalau kita kritik mengenai utang kan selalu oh kita aman.
Karena rasio utang terhadap GDP kita masih di bawah 60, bahkan hanya sekitar 30.
Nah, tetapi ini kan pasar ini kan pasti kan yang dipantau itu yang konkret.
Konkretnya apa?
Kalau kita punya kewajiban utang luar negeri, tentu kan kita membutuhkan dolar.
Nah, ukuran berapa ya berapa kemampuan dolar itu kan dari cadangan devisa.
Nah, ternyata ketika kenapa sih tiba-tiba kita kok tersentak, misalnya Turki tiba-tiba mengalami persoalan yang sangat akut kan.
Bahkan ini rencana mau memangkas kabinetnya.
Jadi tidak hanya reshuffle tapi memangkas kabinetnya sampai hampir separuh gitu kan.
Terpaksa lagi mengulang kisah sedihnya Indonesia bergantung pada IMF gitu.
Karena nggak ada pilihan, ternyata apa?
Ketika kita cek ternyata Turki ya, cadangan devisa Turki itu hanya sekitar 50-an persen gitu kan dari GDP.
Rasio utang terhadap PDB ya.
Bukan, bukan, bukan.
Terhadap GDP, tapi terhadap total utang.
Nah, Indonesia sayangnya itu juga berada di angka 72.
Nah, ternyata yang sekarang ini relatif ya menjadi concern dari pelaku pasar keuangan itu hampir semua negara yang rasio cadangan devisinya terhadap utang itu di bawah 100 ya.
Ini yang memang mengkhawatirkan.
Jadi yang mengalami tekanan.
Jadi ada Chile, Argentina, Turki, Meksiko, dan termasuk Indonesia gitu kan, enam negara itu.
Nah, sekarang yang sudah mengalami tekanan betul-betul yang sudah berjalan ini kan Turki dan Argentina.
Nah, sehingga itu yang menurut saya harus segera ya segera dilakukan seluruh stakeholder, tidak hanya Bank Indonesia tapi juga pemerintah.
Bagaimana segera memperkuat cadangan devisa kita.
Melalui ekspor maupun
Juga capital inflow yang masuk gitu.
Karena kalau tidak, ini juga yang itu kita dulu kan pernah masuk dalam high fragile ya. Nah, sekarang memang.
nah sekarang memang tidak masalah menaik
Gitu kan. Main itu ya sama aja gitu.
Baik, Mbak Eni, kita di studio menampilkan bagaimana tren pergerakan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika kita bandingkan ketika kita krisis pada 1990.
Dan kita sempat menyentuh level lebih dari 16 ribuan per dolar Amerika.
Bahkan tadi 800-an lebih untuk pergerakan hari ini.
Mbak Eni, sudahkah kita pantas untuk khawatir?
Khawatir itu perlu, Mbak, karena kalau kita nggak khawatir itu kita akan terlambat untuk melakukan antisipasi-antisipasi.
Nah, jadi memang pemerintah harus tenang betul, tetapi tenang itu juga harus melakukan sesuatu yang bisa secara konkret menjadi solusi gitu loh.
Mbak Eni.
Antisipasi, Mbak Eni.
Antisipasi macam apa yang menurut Anda dari segi fiskal dan moneter yang sudah saatnya dilakukan oleh pemerintah saat ini sebagai booster atau vitamin untuk pergerakan nilai tukar rupiah?
Nah, sebenarnya kemarin langkah yang dilakukan itu benar untuk mengendalikan impor dan mendorong ekspor tentu kan.
Kan itu satu sisi untuk mengurangi permintaan dan menambah pasokan, tetapi kalau hanya menyampaikan bahwa ada 900 komoditas yang akan dikendalikan.
Itu justru memicu kepanikan pasar gitu loh.
Jadi yang mestinya langkah-langkah itu yang sudah benar-benar diuji.
Artinya diuji itu, sekarang kan orang misalnya begini lah, ini yang mau dikendalikan malah justru nanti mengkhawatirkan para pelaku industri yang selama ini mengalami ketergantungan impor gitu.
Jadi malah menimbulkan sentimen negatif terhadap dunia usaha.
Kedua, orang berpikir ini kan Indonesia.
Sudah banyak melakukan ratifikasi terhadap SIE ya.
Jadi, nah seberapa efektivitas dari pengendalian impor itu?
Nah, mestinya kalau tadi ya kita.
Harusnya seperti apa Mbak Eni yang dilakukan oleh pemerintah untuk jangka pendek dulu?
Tetapi ini yang pemerintah terutama, yang dari sektor pemerintah yang di bawah kendali pemerintah yang melakukan importasi.
Termasuk kemarin sebenarnya kita bangga dengan pencapaian prestasi Asian Games ya.
Tetapi resikonya kan impor, tekanan impor untuk penyelenggaraan itu juga luar biasa Mbak Hera gitu loh.
Nah, sehingga sebenarnya sekarang yang paling cepat tentu bagaimana ini investor-investor ya, investor-investor yang ini tidak capital flight.
Itu yang paling utama dulu supaya tidak semakin menggerus cadangan devisa gitu kan.
Nah, tetapi yang ini juga sekaligus.
Menarik mereka untuk masuk gitu kan.
Nah, tentu insentif-insentif yang harus diberikan ini yang harus didesain ini mungkin gitu.
Tidak dalam jangka panjang tidak juga membebani ekonomi kita.
Baik, Mbak Eni, selain impor tentu ada ekspor.
Apakah Anda juga memandang sudah saatnya pemerintah membuat semacam kewajiban, bukan lagi himbauan,
Agar para eksportir memarkirkan dana mereka di dalam negeri.
Ini terkait supply dan demand yang tadi Anda sebutkan.
Sehingga devisa hasil ekspor bisa masuk di dalam negeri.
Ya, DHE ini memang menjadi persoalan karena kita kan memang dokumen ekspor impor kita itu kan belum single window.
Jadi kalau misalnya pemerintah memaksa itu kan nanti kalau hanya moral suasion tentu tidak efektif.
Memaksa itu harus ada punishment.
Nah, punishment itu terkait tadi kalau proses administrasinya belum terintegrasi.
Ini juga masih banyak celah, nanti impornya pakai PT A.
Ekspornya pakai PTB gitu kan.
Jadi gimana mau memberikan punishment gitu.
Nah, ini juga harus yang ditertibkan gitu.
Tetapi sebenarnya kan pelaku-pelaku ekspor impor yang besar-besar ini kan bisa dihitung jari ya.
Nah, makanya ini kan pendekatan secara persuasif dengan komunikasi dengan para eksportir-eksportir besar itu menurut saya penting gitu.
Karena ini kan untuk kepentingan negara ya.
Jadi kalau mereka misalnya, ini kan Pak Jokowi termasuk yang jago untuk melobi ya.
Nah, diajak ngobrol segala macam itu mungkin ya.
Mungkin akan punya dampak terhadap tadi masuknya DHE untuk memperkuat cadangan devisa gitu.
Nah, tetapi yang memang yang harus secara terstruktur sistematis itu adalah kita kan mayoritas tuh UMKM sebenarnya.
Potensi UMKM untuk masuk dan mempunyai competitiveness di pasar global itu sebenarnya besar.
Nah, cuman UMKM kan nggak bisa, nggak mampu sendiri, Mbak, untuk bisa melakukan ekspor.

jadi kita harus melakukan eksplosif
Ini yang dibutuhkan gitu.
Mbak Eni, adakah menurut Anda satu sektor yang belum sama sekali oleh disentuh oleh pemerintah, padahal memiliki potensi yang sangat baik untuk memperbaiki pola supply dan demand sehingga rupiah bisa lebih baik dari saat ini?
Kalau kita mengacu besarnya ekspor dari India ya.
India ini kan kemarin waktu awal Erdogan, maaf, awal Perdana Menteri Modi ya.
Oh, perhiasan gitu-gitu yang.
Yang merajai tidak hanya di pasar Eropa tapi juga pasar Timur Tengah.
Terus juga hasil hasil handmade gitu kan.
Itu kan semuanya pasti UMKM, nggak mungkin industri besar gitu.
Nah, itu yang memang difasilitasi oleh pemerintah untuk bisa menggerakkan dan meningkatkan ekspor gitu.
Nah, kalau sekarang kita mengandalkan industri-industri besar, memang posisinya itu akan mengalami.
Kalah bersaing gitu kan.
Karena kita high cost ekonomi di dalam negeri.
Tetapi uniqueness ya, uniqueness dari barang-barang Indonesia ini banyak sekali.
Dan UMKM kita sebenarnya mampu.
Nah, persoalannya tadi, UMKM ini kan skalanya kecil menengah.
Nah, sehingga kalau ini harus mengurusi dokumen ekspor yang jelimet, apalagi juga bagaimana mereka mempunyai daya untuk mempromosikan di pasar-pasar.
Global kan nggak mempunyai kemampuan itu.
Mestinya atase-atase perdagangan.
Itu juga aktif membantu mereka, minimal di display lah di kedutaan-kedutaan kita dan sebagainya gitu.
Baik, Mbak Eni, tadi Anda menyinggung mengenai kita selayaknya untuk khawatir.
Tapi apakah kekhawatiran itu menurut Anda berpotensi untuk kita khawatir menuju krisis seperti tahun
1998.
Tidak, kita semua tidak menginginkan itu.
Justru kekhawatiran.
Pikiran kita itu supaya segera ada langkah antisipasi.
Bukan khawatir untuk menakuti para pelaku usaha, tidak gitu.
Yang pasti kita kalau dibandingkan dengan Turki.
Tadi Turki kan hanya 56 ya cadangan devisanya terhadap utang.

72. Jadi masih ya walaupun di bawah 100 masih 72 lah gitu.
Nah, kalau kita bandingkan dengan posisi cadangan kita kemarin pernah sempat 131, sebenarnya Indonesia punya potensi itu kan gitu.
Nah, sekarang bagaimana?
Seluruh pihak ini bekerja sama.
Jadi tidak hanya mengandalkan, oh ini nilai tukar kan kewenangan dan tanggung jawabnya Bank Indonesia.
Tidak hanya sekedar itu gitu.
Karena nggak mampu kalau hanya seksi moneter saja yang mengurusi stabilitas nilai tukar.
Jadi harus semua termasuk fiskalnya terhadap kebijakan pemerintah.
Dan kebijakan pemerintah tidak hanya sekedar menyatakan bahwa fundamental ekonomi kita aman dan sebagainya.
Karena kita harus membaca ya.
Apa yang menjadi
Ini pasar, kalkulator pelaku pasar gitu.
Eni Sri Hartati, Direktur Eksekutif Indef.
Terima kasih telah bersama CNN Indonesia Business pagi hari ini.